Silakan membubarkan diri. Ibu-ibu silakan membubarkan diri. Mana saya tanya? Ibu-ibu dari pagi sudah membangkang, kami minta.
Insiden keributan ini terjadi di depan Pengadilan Negeri Jakarta Timur saat
Sidang lanjutan dengan terdakwa Rizik Sihab Selasa siang.
Ibu ini dari pagi membakar terus. Sudah diworo-woro. Simpatisan FPI ini tak terima.
Dibubarkan paksa oleh aparat. Ia terus berteriak dan melawan petugas. Meski terus ngotot, ibu ini
Akhirnya digiring keluar oleh petugas. Selalu diberikan.
Nikmat sehat. Berdasarkan pantauan massa simpatisan.
Mulai berdatangan sejak pukul 9.30 Selasa pagi. Polisi meminta agar mereka meninggalkan lokasi.
Dengan alasan menimbulkan kerumunan yang dapat menimbulkan klaster baru COVID-19.
Namun massa justru semakin banyak hingga akhirnya dilakukan pembubaran paksa. Di lokasi yang sama,
Petugas juga mengamankan seorang laki-laki lantaran dicurigai membawa barang berbahaya di dalam tasnya.
Sementara itu di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat, seratusan massa simpatisan Rizieq Shihab yang
Menamakan diri Forum Masyarakat Peduli menggelar aksi unjuk rasa di depan Kejaksaan Negeri.
Dalam orasinya, mereka menuding ada ketidakadilan dalam proses persidangan Rizieq lantaran sidang.
Dilakukan secara virtual. Saat ditemui oleh Kepala Kejaksaan Negeri Kuningan, massa mendesak aspirasinya.
Itu bisa disampaikan ke tingkat pusat, yakni agar sidang Rizieq dilakukan secara tatap muka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.